Kayaknya lu peduli banget ya sama anak anak ya.
Seneng ya sama anak-anak gitu ya.
Dulu kan lu pernah bikin anak anak jalanan ya.
Iya, Mak. Dari dulu Rum itu emang suka banget sama anak-anak.
Ya mungkin karena Rum itu anak tunggal.
Kayak Rumana begini, udah pinter, cantik lagi.
Alhamdulillah. Nggak salah deh kalau si Robi itu naksir sama Rum.
Dia juga bakal bangga tuh.
Jadi bapaknya anak-anak yang dari Rumana.
Ya jangan mundur dong, Lam. Ntar orang lewat mana?
Terus, terus, terus, terus.
Dah. Deh, cakep nih.
Sulam keluar lewat mana nih kalau begini?
Sulam keluar dulu.
Terus, terus, terus.
Nonton jelek. Ya. Ini orang gimana sih?
Bang Kardun.

Waduh. Ji, kayaknya kelihatannya makin sibuk aja. Boleh saya bantu?
Iya, Ji. Tenaga kita berdua siap diperbantukan.
Nothing, Berry. Semuanya aman terkendali.
Dar. Pak Haji bisa bahasa Jepang.
Bahasa Inggris kali, berry, berry, berry.
Ber, ber, beruang kan, ber, ber. Hah?
Oh, jadi.
Percuma dari kita kemarin nih.
Kagak ada yang bisa kita bantuin lagi. Udah venue, venue, venue.
Persisnya sih kayaknya ada tuh.
Lo perhatiin tuh, Bar.
Ada tenaga baru yang kena hukum.
Iya, bisa jadi gara-gara dia.
Ya. Kita ke sana ya.
Kita suntik semangat juga.
Oke. Dar, roman-romannya kalau dari jauh kelihatannya kayak bangkai beruang, Dar.
Saya jalan aja.
Boleh, sambil kita suntik semangat.
Bentar, Cing. Bentar ya, Cing.
Jangan jahil lu ya. Jahil.
Dar, ada bangke beruang tidur.
Yaelah, kalau tidur bukan di sini kali tempatnya.
Terus tidur di mana dong, Bar?
Di sono no enak no, adem, tenang, deket kuburan.
Di sini berarti buat apaan dong, Bar?
Dar, kalau di sini sih tempat orang kerja yang bagi kena hukuman.
Ini bukannya kerja malah molor.
Ngorok lagi tidurnya.
Oh, jadi lu pada ngeledek gue, nyindir gue.
Dan siapa dia?
Ngapain juga nyindir-nyindir orang kayak begitu, nggak level.
Biasa.
wakti bareng juga lo
Mendingan pergi lu, gua tibanin juga lu. Kurang ajar.
Itu leker, jangan dibuang.
Pak Kardun, menurut saya mereka itu benar.
Justru Pak Kardun yang salah, kerjanya nggak semangat, tidur-tiduran mulu.
Ya semangat atuh.
Puasa teh jangan jadi alasan.
Puasa itu jangan membuat orang males-malesan.
Oh, jadi lu mau belain dia?
Lu nggak demen sama kerja gua yang tidur.
Bukan begitu, bukan.
Lo kagak demen, lo mau apa? Lo mau berantem sama gua? Hah?
Bang.
Bentar, Bang, bentar.
Kenapa sih pakai marah-marah segala?
Haji, gue ikhlas kerja di sini.
Tapi gua kagak ikhlas kalau diledek-ledek begitu.
Gue mendingan berantem, berantem sekalian.
Tadi diledekin kan sama Sobari sama Badar.
Udah Pak Kardun.
Anggap aja Sobari sama Badar itu godaan.
Kalau ente berhasil ngelewatin godaannya, pahalanya tambah gede.
Tapi yang godain gue bukan dia doang.
Waduh, Bang Haji, Bang Haji.
Saya bukannya ngeledek, Bang Haji.
Saya cuma ngasih penjelasan bahwa dia supaya kerja dengan baik.
Jangan, Bang Harun, jangan, jangan.
Gua kesel kerja di sini, Pak Haji.
Mendingan gua pulang dah.
Makasih ya atas bantuannya.
Jangan lupa besok pagi balik lagi.
Nanti dibecandain lagi.
Sendirian.
Ini orang yang waras.
Biarin aja deh kayak begitu.
Yang penting kudu sabar, ikhlas.
Rum, kayaknya lu peduli banget ya sama anak anak ya.
Seneng ya sama anak-anak gitu ya.
Dulu kan lu pernah bikin anak anak.
Dari dulu Rum itu emang suka banget sama anak-anak.
Ya mungkin karena Rum itu anak tunggal.
Punya ibu, punya umi.
Kayak Rumana begini.
Udah pinter, cantik lagi.
Gak salah deh kalau si Robi itu naksir sama Rum.
Dia juga bakal bangga tuh. Jadi bapaknya anak-anak yang dari Rumana.
Iya, ngomong-ngomong kenapa sih nggak jadi ke Cairo?
Kayaknya berat, Mak, kalau Rum terusin lagi ke Cairo.
Kasian Abah sama Umi, nggak ada yang nemenin.
Iya, betul juga tuh pendapat lu.
Ntar nggak ada yang ngurusin ya.
Ya Allah, berbakti banget deh sama orang tua.
Itu pahalanya.
Pucuk dicinta ulam tiba.
Coba dilihat nih. Apa?
Baru taruh di sini, Bah. Kita lihat bersama.
Masih kurang Rp240.000 lagi, Bu Haji.
Belum juga laku udah ditagih.
Ntar aja kalau udah laku ya.
Gimana, Bang? Ada gak nih?
Ada, udahlah, kasih aja dah.
Komisi 10 dah.
Udah deh, hadiah Lebaran deh, Bang.
Ini hadiah Lebaran deh.
Gue ikhlas redo deh sama lo.
Lu atur yang bener, yang rapi.
Gimana tuh modelnya? Bisa.
Ayo mau beli kecap.
Kom, kecap tuh, ngambil kecap sono.
Iya, kalau aye telur aja seperempat.
Lo harus berapa tanggung?
Udah, kecap sama telur seperempat.

Ibu-ibu nih.
Sekalian nih kue Lebaran nih.
Masih baru tuh.
Anget sedep lagi.
Cobain aja kalau ntar buka puasa.
Kita udah punya di rumah.
Tambahin.

kasih deh kom
Kasih deh, Kom.
Iya, ini.
terima kasih ya
Benar-benar nih, Bah.
Si Umi Maryam berani-beraninya dia sabot kita punya kue.
Kurang ngajar bener-bener.
Mi, kita kudu ngelabrak Umi Maryam sekarang juga.
Sekarang Bu Haji.
Enggak, ntar sahur.
Kalau disuruh ada aja ngejawabnya.
Gue masih di dalam.
Gue keluar dulu baru lo kunci.
Waduh, telat juga nih kadang-kadang.
Cengenge.
Kokom kira sekarang.
Jadi Kokom langsung tutup deh.